Terima kasih Anda masih bersama kami di Sapa Indonesia Pagi.
Saudara, viral sebuah video pengakuan seorang ibu di Bangkalan, Jawa Timur.
Yang mengaku bayinya meninggal dunia karena dugaan malapraktik saat proses persalinan. Pengen-pengen anak, Dua kali udah ini.
Sang ibu ini awalnya dirujuk ke sebuah puskesmas di Bangkalan, Saudara.
Ia berharap bisa dirujuk ke rumah sakit untuk melahirkan dengan cara operasi.
Tapi akhirnya tetap melahirkan di puskesmas yang menurutnya kondisi bayi saat itu lemah.
Hingga akhirnya bayi tidak bisa diselamatkan.
Lebih lengkapnya kita sudah bergabung bersama dengan ibu yang bayinya meninggal dunia.
Sudah ada Ibu Mukaromah di Sampang, Jawa Timur.
Selamat pagi, Assalamualaikum Bu Mukaroma.
Bu Mukaromah, pertama-tama kami turut berduka cita dan kami juga turut prihatin.
Atas kejadian yang menimpa dari Bu Mukaromah dan juga keluarga.
Bu Mukaromah, jadi bisa diceritakan cerita awalnya ini seperti apa, Bu Mukaromah?
Saya berangkat ke dokter kampung.
Terus dibilang bayi itu sungsang.
Terus saya dirujuk ke puskesmas, suruh minta rujukan ke Bangkalan.
Akhirnya saya nyampe ke puskesmas, saya minta rujukan.
Saya dibawa ke ruang persalinan.
Pertama berarti Anda ke dokter atau ke bidan kalau tidak salah?
Ke bidan di salah satu kampung di wilayah Ibu ya?
Bidan tersebut mengatakan harus dirujuk.
Karena kondisi bayi melintang atau sungsang ya? Bangkalan.
Terus kemudian ibu ke puskesmas.
Itu Ibu meminta rujukan seperti apa yang dikatakan.
Kemudian saya dibawa ke ruang persalinan.
Saya ini nggak mau melahirkan di sini.
Saya mau minta rujukan aja, mau operasi, Bu.
Tapi ya sebentar ya, sebentar terus.
Pada saat itu Ibu sudah dalam keadaan kontraksi atau seperti apa?
Lalu penjelasan dari puskesmas mengapa tidak dirujuk?
Enggak, katanya mau di usaha sendiri.
Alasannya dokternya nggak diangkat-angkat.
Telepon, telepon Bu, berkali-kali gitu saya.
Katanya nggak diangkat, katanya.
Lalu yang akhirnya yang menolong persalinan di puskesmas itu bidan puskesmas ataukah dokter?
Ya, silahkan selanjutnya setelah dicoba untuk ditolong bersalin.
Setelah ibu dimasukkan ke dalam ruang persalinan.
Saya pembukaan 4 disuruh gini.
Setelah itu ditarik, dorong perut saya.
Ditarik, saya sempat lihat bidan itu pegang gunting.
Ya, perut saya didorong-dorong.
Pada saat itu Ibu bersama dengan keluarga?
Yang menangani persalinan Ibu bidan seorang diri atau ada tim lagi?
Ya, saya ingat Bidan Mega saja.
Duanya itu saya nggak tahu namanya siapa.
Lalu kemudian Ibu setelah.
Jadi sempat keluar begitu ya bayi ibu dalam keadaan sudah meninggal dunia?
Selalu lanjutnya penjelasan dari pihak puskesmas seperti apa?
Saya mau minta rujuk aja.
Katanya saya ditakut-takuti.
Kamu itu nanti di perjalanan kalau ada apa-apa nggak.
Terus sampai ke rumah sakit, kamu nggak bakalan operasi.
Kamu bakalan dipaksa pakai tanah juga.
Oke, akhirnya ibu tetap meminta untuk dirujuk begitu ke rumah sakit ya.
Selanjutnya puskesmas memberikan surat rujukan itu atau tidak?
Sampai akhirnya Ibu ke rumah sakit.
Dan akhirnya ditangani di rumah sakit sana ya, Bu?
Akhirnya penanganan seperti apa, Bu, ketika berada di rumah sakit?
Ibu mendapatkan dioperasi kah atau seperti apa, Bu?
Sempat menjalani perawatan berapa hari, Bu?
Jadi pada saat itu langsung dirujuk ke rumah sakit.
Kemudian di rumah sakit Ibu menjalani operasi sesar berarti ya Bu ya?
Ada penjelasan dari pihak rumah sakit kepada keluarga dan juga Ibu Mukaromah?
Ya katanya ini nggak mungkin putus sendiri kalau nggak
Kalau dari penjelasan dari rumah sakit, bayi yang ibu kandung ini.
Sudah meninggal di dalam kandungan ataukah pada saat proses persalinan?
Kalau dari penjelasan dari rumah sakit, Ibu?
Ya katanya rumah sakit, katanya udah 2 harian gitu.
2 hari berarti sejak di dalam kandungan berarti ya?
Sudah meninggal di dalam kandungan.
2 hari sebelum persalinan.
Tapi di puskesmas tidak ada penjelasan seperti itu ya, Ibu?
Oke, tidak ada penjelasan.
Kami mendengar informasi kalau pihak keluarga dan juga suami ibu ini melaporkan kasus ini ke polisi, betul Ibu?
Saya pengen pihak polisi berharap.
Kami turut bersedih dan prihatin apa yang menimpa ibu dan juga keluarga.
Tentu kami berharap kejadian ini tidak terulang lagi kepada siapa pun ya, Bu.
Berarti saat ini pihak keluarga dan juga suami ibu sudah melaporkan kasus ini ke pihak kepolisian ya Ibu ya, Bu Mukaromah ya Bu?
Pengen beri keadilan, Bu.
Saya harap pihak polisi bertindak tegas dan beri saya keadilan.
Jadi Ibu Mukaromah dan juga pihak keluarga sangat berharap dari pihak kepolisian ini bisa menindak tegas dan juga dapat diberi keadilan begitu ya Bu ya.
Laporan polisi sudah dibuat.
Keterangan Ibu sudah dimintai oleh pihak kepolisian, Bu?
Selain Ibu, siapa lagi yang sudah dimintai keterangan, Bu, dari pihak kepolisian?
Jadi ada 3 orang dari keluarga Ibu yang sudah dimintai keterangan begitu.
Ibu Mukaromah, kemudian suami.
Kemudian tante dari Ibu Mukaromah.
Tante dari suami Bu Mukaroma.
Kalau ada informasi Bu, dari pihak puskesmasnya sendiri sudah ada rencana untuk dipanggil atau seperti apa Bu Mukaromah, kalau dari sepengetahuan Ibu?
Oke, dilaporkannya ke kepolisian mana, Bu?
Berarti saat ini sudah dimintai keterangan tiga orang ya, Bu ya.
Kondisi Ibu saat ini seperti apa, Bu?
Belum stabil secara psikologis ya, Bu, ya.
Atau kalau dari secara fisik ada masih yang dirasakan sakit atau nyeri, Bu?
Sampai Ibu kemudian sudah selesai bersalin, kemudian sudah pulang kembali ke rumah, ada tidak Bu pihak puskesmas yang datang ke rumah Ibu?
Nggak ada. Tapi ke rumah sakit sana, bidan itu.
Dari puskesmas tidak ada satupun yang mendatangi rumah Ibu?
Enggak, bukan di rumah, dari datang ke rumah sakit Glamor.
Nggak ada satupun.
Nggak ada kalau ke rumah. Kalau ke rumah sakit ada.
Ya bidan Mega itu katanya saya lagi tidur.
Apa yang ia sampaikan, Bu, pada saat bidan tersebut datang ke rumah sakit?
Ya, saya lagi tidur nggak tahu. Jadi keluarga saya yang.
Ada permintaan maaf atau semacam pertanggungjawaban begitu dari yang hadir di rumah sakit?
Bumi bumi genta tak genta seko. Enggak.
Termasuk juga tidak ada pertanggungjawaban juga dari pihak puskesmas ya Bu ya?
Bu, terakhir Bu, jadi kalau selama kehamilan sampai proses persalinan, Ibu rutin memeriksakannya ini di bidan, bidan kampung atau kemudian di puskesmas tersebut, Bu?
Dan kondisinya dari keterangan bidan yang Ibu biasa kontrol bulanan itu, kondisi bayi baik-baik saja?
Baik-baik saja, selalu sehat katanya.
Sampai diketahui sungsang itu pada minggu keberapa, Bu?
Februari berarti mendekati proses persalinan baru diketahui kondisi bayi ibu ini melintang atau sungsang ya, Bu.
Beri saya keadilan. Saya.
Telah memberikan informasinya kepada kami.
Tentu saja kami akan kawal dan kasus ini tentu saja kita juga berharap ini menjadi atensi dari pihak Polres Bangkalan.
Terima kasih Bu Mukaromah, sehat-sehat selalu. Salam untuk keluarga.
Assalamualaikum, selamat pagi Bu Mukaromah.